Jadi oleh owner pada saat itu diposting di Instagram.
Beliau menyampaikan bahwa tempat kliniknya kemasukan maling.
Kemudian berita tersebut viral, Instagram tersebut viral.
Kemudian tim opsional kita, tim Kelewang, melakukan penyusuran, melakukan penyelidikan.
Menit setelah berita itu viral, kita langsung mengambil tindakan.
Kita datang ke TKP dan kita dapati klinik tersebut dalam keadaan tutup.
Kemudian kita mencoba menghubungi nomor yang tertera di klinik tersebut.
Kita terhubung dengan GM pada saat itu.
Kemudian pada saat dihubungin, yang bersangkutan GM ini mengatakan bahwa kejadian yang sempat viral di media sosial tersebut sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Dan tidak, mereka sebagai korban tidak mempermasalahkan.
Tapi anggota pada saat itu menaruh kecurigaan.
Karena berita tersebut sudah viral.
Kemudian yang dipiralkan itu adalah perampokan.
Dan seketika pada saat itu disampaikan sudah selesai secara kekeluargaan.
Anggota merasa agak merasa ini apa curiga.
Dan kemudian mencoba melakukan penyelidikan lebih mendalam.
Kemudian sekitar malamnya jam 10 kita mendapat terduga pelaku yang terekam dalam CCTV tersebut.
Kemudian kita bawa, kita interogasi di Polres.
Dan hasil dari pendalaman kepada si saudara Kendi.
Yang bersangkutan kemudian menyampaikan bahwa kejadian yang diduga perampokan tersebut tidaklah benar.
Bahwa itu adalah settingan.
Dia menyatakan bahwa itu adalah settingan yang disuruh oleh seorang dokter inisial F.
Untuk pura-pura adanya terjadi perampokan di klinik tersebut.
Tapi ada pemeriksaan kemarin, itu gimana tuh?
Kemudian dari situ kita lakukan pemeriksaan.
Kita panggil juga GM-nya pada saat itu.
Kemudian saudara Pipi juga ikut hadir untuk mengklarifikasi kejadian tersebut.
Dan mereka tetap menyatakan bahwa.
Perkara perampokan atau pencurian yang di dalam rumahnya tersebut sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Makanya kita penyidik, karena korban atau pelapor pada saat itu tidak mempermasalahkan.
Kemudian hasil juga dari pemeriksaan terduga pelaku memang itu adalah upaya settingan.
Makanya perkara untuk perampokannya tidak kita.
Kembangkan lagi karena memang tidak terjadi perbuatan pidana di sana.
Karena itu memang murni settingan.
Ya, tapi kan beredar juga video dari praktisi atau warga Kota Padang.
Tokoh mengatakan ini kan settingan itu kan juga melanggar undang-undang atau undang-undang ITE.
Ya, memang kami juga monitor di media-media sosial dan beberapa dari masyarakat.
Peduli Padang, mengatasnamakan masyarakat Padang, pecinta Kota Padang, dan lain-lain.
Termasuk praktisi-praktisi hukum, termasuk lembaga-lembaga kemasyarakatan lain.
Banyak yang menanyakan ke kita bagaimana perkembangan.
Kalau kami secara profesional, aparat penegak hukum.
Kalau memang ada mungkin masyarakat atau pihak-pihak yang merasa dirugikan dengan pemberitaan konten hoax.
Tersebut, silakan datang ke Polres Padang atau ke Polda untuk membuat pengaduan atau laporan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.